Sekarang alhamdulillah bisa bantu suami.
Pada kasus kekerasan itu kan yang paling berat ketika korban meninggal dunia ya.
Supaya rombongan ataupun iring-iringan yang dikawal seperti jenazah bisa diantar dengan selamat.
Indonesia justru memilih untuk mengajukan kebaya sebagai nominasi tunggal dan tidak bergabung dengan negara lain.
Tak hanya itu, indeks harga saham gabungan akhirnya menyentuh kembali ke level psikologis.
Dan dengan itulah maka tidak heran apabila dalam satu negara.